Lalu bagaimana penyedia layanan transportasi online ini menanggapi kasus ini?
Sudah ada Tirza Reinata yang merupakan Deputy Director of Public Affairs Grab Indonesia.
Selamat malam Mbak Tirza.
Mbak Tirza, boleh dong cerita kepada kami di CNN Indonesia Connected ini sebenarnya kronologinya seperti apa?
Dan kemudian apa langkah yang dilakukan Grab terhadap pengemudi online ini?
Ya, sebelumnya terima kasih sudah diundang ke acara ini.
Dan saya juga sebagai penumpang perempuan yang sering kali juga berkendara sendiri dan kadang-kadang malam hari.
Saya juga bisa mengerti ya, kejadian pada waktu itu pasti membuat panik dan ada rasa takut.
Maka kami sangat bersyukur bahwa salah satu fitur teknologi Grab yaitu tombol darurat atau emergency button.
Berhasil menggagalkan dugaan tindak kejahatan tersebut.
Dan saya juga terima kasih banyak pihak nih yang.
Menaruh perhatian pada kasus ini.
Kalau soal kejadian ini, kami sudah melakukan investigasi internal.
Dan sejak pelaporan, kami juga sudah mengambil tindakan tegas.
Kami sudah menonaktifkan mitra pengemudi yang bersangkutan.
Dan kami juga sedang berkomunikasi dengan penumpang.
Karena kami berkomitmen untuk memberikan dukungan dan bantuan yang dibutuhkan.
Termasuk kalau penumpang ingin melaporkan ke pihak yang berwajib.
Oke, Mbak Tirza tadi sempat menyatakan bahwa sudah berkomunikasi baik itu dengan drivernya.
Dan juga dengan pengguna jasanya atau penumpangnya.
Sejauh ini berarti apa yang kemudian disampaikan oleh mereka berdua?
Apakah kemudian pengemudinya ini mengaku memang sengaja dan berniat akan melakukan tindak kriminal?
Seperti yang disampaikan oleh penumpang atau seperti apa, Mbak?
Ya, yang bisa saya tekankan, kami sudah mengambil tindakan yang tegas ya.
Jadi sudah menonaktifkan mitra pengemudi yang bersangkutan.
Berdasarkan tadi ada pelaporan dan juga rekaman.
Jadi itu yang sudah dilakukan.
Kalau soal penumpang, kami masih menunggu apakah nanti mau meneruskan ke pelaporan ke pihak yang berwajib.
Tapi yang jelas kami siap untuk mendukung.
Dukungan ini bisa nanti berbentuk pendampingan atau mungkin data yang diperlukan.
Tapi kami siap untuk bekerja sama dengan pihak yang berwajib.
Baik, tapi kalau dari Grab sendiri Mbak, ini kan sudah menjurus ke arah kriminal ya Mbak.
Apakah Grab juga akan mengambil langkah hukum atau seperti apa, Mbak?
Kalau kebijakan dari kami, kami sendiri akan meneruskan ke proses hukum.
Jika yang bersangkutan dalam hal ini penumpang menghendaki.
Karena pendekatan kami adalah memang berperspektif korban ya Mbak.
Jadi sangat tergantung dengan keinginan dari penumpang tersebut.
Baik, Mbak Tirza, berbagai keluhan kan pastinya juga ada ya sebagai pengguna transportasi online.
Salah satunya saya gitu.
Kadang-kadang kita juga merasakan keluhan berupa misalnya ketidaksesuaian nama driver yang menjemput.
Dengan driver yang terdata di aplikasi begitu.
Kemudian juga keamanan uang elektronik menjadi concern bagi kami para pengguna.
Nah, sebenarnya bagaimana sih Mbak langkah dari penyedia jasa ini untuk mengantisipasi
Adanya fraud atau kriminal kriminal yang bisa dilakukan oleh oknum oknum tertentu ini?
Kalau kami dari Grab.
Memang keselamatan dan keamanan penumpang dan mitra pengemudi itu merupakan prioritas ya Mbak.
Karena itulah dulu kenapa Grab itu didirikan.
Jadi kami sudah meluncurkan berbagai fitur teknologi untuk memastikan tadi keamanan.
Kalau contohnya ketidaksesuaian data dari mitra pengemudi.
Kami punya teknologi itu namanya verifikasi muka, Mbak.
Untuk terutama untuk pengemudi.
Supaya memastikan bahwa memang yang punya akun adalah orang yang bisa menjalankan akun tersebut.
Kalau sampai satu, dua kali, tiga kali itu gagal.
Maka mitra pengemudi tersebut bisa dinonaktifkan.
Jadi kami memang sudah punya sejumlah fitur teknologi untuk terus meningkatkan keamanan.
Dan keselamatan bagi mitra pengemudi maupun penumpang.
Kan sebagai pengguna biasanya kita juga sering memberikan feedback ya Mbak, berupa mungkin.
Di antaranya ada pemberian bintang begitu kepada driver.
Sebenarnya kalau boleh tahu seperti apa sih Mbak prosesnya untuk memastikan bahwa
Setiap feedback yang kami berikan, setiap keluhan yang ada itu tuh bisa ditanggapi dan benar-benar ditindak.
Oleh penyedia jasa layanan transportasi online ini?
Jadi kami memang punya kan kebijakan perusahaan.
Tapi memang kami hanya bisa nanti menindaklanjuti kalau penumpangnya itu memberikan umpan balik ya Mbak atau feedback.
Jadi kalau dari kami yang kami mohon kepada para penumpang.
Kalau memang ada keluhan kepada mitra pengemudi.
Maka tolong di dalam rating itu direfleksikan begitu ya.
Kalau memang sangat buruk bisa dikasih satu atau dua.
Karena banyak nih Mbak, kalau orang Indonesia mungkin agak merasa kurang enak gitu ya.
Atau kasihan, kadang-kadang nggak dikasih rating yang rendah.
Sehingga kami juga tidak tahu kinerjanya seperti apa.
Dan tolong kan ada nanti ada spasi untuk komentar.
Mohon juga bisa spesifik gitu.
Karena dari situlah kami akan menindaklanjuti.
Kalau mitra pengemudi ada keluhan yang berulang, itu pasti akan kami tindak secara tegas.
Mbak Tirza, terakhir nih ya Mbak Tirza.
Sebagai penyedia jasa layanan transportasi online.
Apa sih Mbak sebenarnya harapannya kepada pihak pemerintah?
Yang mungkin nantinya bisa ke depannya berkoordinasi, bekerja sama.
Agar yang namanya keamanan dari para penumpang dan juga pastinya keamanan dari pengendara juga ya.
Karena kita tahu banyak juga kriminal kriminal ini yang juga dilakukan oleh seseorang yang berpura-pura sebagai penumpang gitu.
Apa yang diharapkan Mbak Tirza sebagai salah satu provider?
Yang bisa juga kolaborasinya nanti dilakukan dengan pemerintah.
Ya, kalau kami dari Grab selama ini sudah berinisiatif kan untuk mengembangkan berbagai fitur teknologi.
Walaupun ada peraturan atau tidak ada peraturan.
Jadi harapan kami kepada pemerintah juga bisa terus berdiskusi, Mbak.
Dengan kami sebagai pelaku industri.
Mengenai fitur-fitur teknologi mungkin yang paling mutakhir.
Supaya bisa menjamin keselamatan dengan lebih baik.
Kalau itu bisa dijadikan mungkin sebagai standar industri.
Sehingga seluruh industri transportasi di Indonesia juga bisa aman.
Maka itu akan kami sambut sangat baik.
Baik, terima kasih banyak Mbak Tirza Renata dari Grab Indonesia sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.